Puluhan massa dari Aliansi Santri dan Rakyat Indonesia untuk Indramayu atau ASRI.
Melakukan aksi unjuk rasa di depan pintu masuk Ponpes Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Dalam orasinya, massa mendesak agar Panji Gumilang segera ditangkap dan diadili.
Lantaran dinilai telah melakukan penistaan agama.
Pengunjuk rasa juga mengancam jika pada Kamis mendatang Panji Gumilang tidak ditetapkan sebagai tersangka.
Maka akan kembali berunjuk rasa dan akan melakukan penutupan jalur Pantura.
Minta kepada Mabes Polri, Bareskrim, jangan ragu, jangan bimbang.
Segera tetapkan tersangka dan segera ditangkap dan diadili Panji Gumilang ini.
Karena perusak pendangkalan agama yang sudah jelas-jelas nyata ya atas fatwa MUI.
Tim investigasi Provinsi Jawa Barat.
Ini sudah jelas dan tegas.
Kemarin sudah diberikan rekomendasi fatwanya.
Saya kira mudah-mudahan Bareskrim.
Dan Mabes Polri tidak ragu lagi.
Tidak saja melakukan orasi secara bergantian.
Masa juga sempat melakukan doa bersama di jalan yang menuju pintu utama Ponpes Al Zaytun.
Sebelumnya pada Sabtu pagi,
Pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun menyempatkan diri meninjau pintu masuk Ponpes.
Yang dipasangi kawat berduri.
Dalam kesempatan itu,
Yang memperlihatkan tangannya yang sakit akibat patah.
Tangan kiri patah.
Dibilang patah kok kenapa?
Barangkali jatuh atau apa maksudnya?
Panji tidak banyak memberi komentar kepada sejumlah media.
Yang hendak meliput aksi unjuk rasa.
Jeri Komara, Cirebon, Jawa Barat.